Bu, ini tolong dong viralkan Bu untuk busway-nya karena akhir-akhir ini kurang ramai seperti biasanya.
Seperti ini, sebenarnya kejadian ini terjadi pada hari Minggu tanggal 19, tepatnya pada sekitar jam satuan.
Nah, ceritanya saya dan ibu saya itu, ibu saya yang lagi nyetir.
Saya ini di dalam mobil sebagai penumpang lagi mau bayar pajak untuk mobil.
Nah, kita lupa kalau misalnya di tempat itu tuh udah tutup.
Waktu kita mau ke jalur kanan, itu udah tutup kan, jadi kita mau banting ke jalur kiri.
Tapi di situ kita tergiring oleh mobil karena rame dan macet.
Akhirnya kita nggak sengaja masuk ke busway.
Nah, dari situ kita sebelumnya nggak nyadar kalau misalnya itu busway, tapi waktu kita nyadar itu ketika ada bus yang berhenti di depan.
Terus kita mau ke belakang, tapi ada bus juga di situ.
Kita turun berdua, terus tanya sama bapak belakangnya.
Nah, bapaknya bilang nggak bisa karena ini ada dua bus lagi di belakang terkoneksi gitu.
Nah, terus kita ke supir depan.
Nggak bisa, Bu, ini soalnya kita nunggu penumpang sampai bisnya penuh.
Nah, di situ kita ngobrol lah sama bapak supirnya.
Dia bilang, "Bu, ini tolong dong viralkan Bu untuk busway-nya karena akhir-akhir ini kurang ramai seperti biasanya."
Kita mau viralkan lagi biar lebih ramai lagi dan lebih banyak penumpangnya.
Nah, dari situ saya tergerak sebenarnya.
Karena saya juga lihat sebenarnya busway ini dan kendaraan umum ini harusnya itu dinaikin banyak orang.
Dan mereka itu gak kalah dengan kendaraan umum luar negeri.
Masalahnya itu gini, kalau misalnya yang saya dengar dari supirnya.
Supirnya bilang kalau misalnya sekarang kebanyakan orang-orang di sini itu menggunakan kendaraan pribadi dan itu mobil elektrik.
Mengurangi polusi dan juga menghindar ganjil genap.
Tetapi itu menyebabkan macet.
Bu, tolong dong Bu, kalau bisa viralkan di mana.
Terus karena saya orang Jawa ya, bukan ngomongnya itu terjebak.
Nah, di situ saya langsung spontan aja bikin videonya.
Itu salah saya untuk bikin videonya.
Stuck, tapi saya tidak bilang kalau misalnya kenapa saya bikin video itu.
Sebenarnya video itu dibuat karena saya tergerak dengan kendaraan umum di Indonesia.
Di mana mereka itu menurut saya kurang exposure-nya.
Saya ingin mengangkat exposure-nya untuk kendaraan.
Berarti tuduhan tentang bahwa Mbak Jo
Membuat video itu settingan hanya untuk viral gitu, mencari popularitas itu tidak benar ya?
Kenapa kok ini tuh bisa jadi viral sekali dan rame?
Karena banyak kontroversi di mana orang-orang memutarbalikkan beberapa kata-kata dan bilang kalau misalnya ini itu saya sengaja.
Padahal sebenarnya itu tidak sengaja dan itu emang terjadinya logika gini.
Gak mungkin saya bikin video tentang sesuatu yang saya udah tahu saya salah.
Tergerak hati saya mendengar kalau misalnya kendaraan umum itu sekarang tidak seramai dulu.
Jadi kalau misalnya ada orang bilang yang saya bawa mobil lain untuk bikin konten cuman untuk viewsnya doang, itu salah.
Karena sebenarnya saya juga nggak nyangka kalau misalnya ini bisa seviral itu.
Nah, kemudian bisa keluar dari jebakan busway itu gimana akhirnya?
Kalau misalnya ini pertanyaan agak lucu.
Akhirnya menunggu aja sebenarnya, menunggu sampai 4 jam.
4 jam di situ.
Pada akhirnya bisa keluar karena jalan aja atau gimana?
Karena jalan aja. Jadi mobilnya bisnya di depan, dia jalan satu-satu, mulai penuh dong.
Akhirnya ya udah bisa keluar gitu.
Sebenarnya sehari-hari saya masih menggunakan kendaraan umum.
Tapi ada beberapa kali saya tuh penasaran dengan bus sebenarnya.
Akhirnya saya cobain bass.
Dan itu di situ saya melihat sebenarnya karena saya udah pernah naik bus.
Saya melihat bukan hanya Bas yang bagus banget dan gini.
Banyak orang Indonesia berpikir kalau misalnya kendaraan umum di luar itu lebih bagus.
Kendaraan umum di Indonesia itu juga bagus menurut saya.
Bukan hanya bus, tapi juga kereta cepat dan lain-lain.
Itu semua saya udah pernah naik dan itu bagus banget.
Dan itu karena saya mendapatkan.
Kalau misalnya ada chance untuk naik kendaraan umum.
Karena saya mau melestarikan kendaraan umum Indonesia karena nggak kalah dengan luar negeri.
Mbak sedikit aja, berarti tugasnya minta Mbak viralkan ini gitu.
Jadi sebenarnya yang minta ini viral tuh bukan saya sendiri.
Saya juga nggak menyangka bisa seviral ini.
Jadi sebenarnya yang minta saya viralkan itu bapak supirnya.
Bis yang dia tumpangi sampai dia minta untuk di.
Itu yang dari saya lihat ada penumpangnya tapi nggak serame itu.
Jadi itu terlihat kosong, tapi waktu saya lihat lagi itu masih ada beberapa.